Apa sih lewat yang jalan jauh gini? Tadi perasaan jalan nggak rusak.
Bu, tapi di sana banyak gajlukannya. Di sini juga ada.
Iya, Bu, di sini juga ada, tapi nggak banyak. Astagfirullahaladzim, Abang. Tis.
Coba telepon atuh, terus jemput sama kamu. Ah, nanti Entis telepon.
Kok nggak dijawab? Lagi cari siapa sih? Lagi cari yang mau beli es cendol. Ala nggak mau beli es cendol.
Emang siapa yang nawarin yang Alia? Awas ya, besok-besok kalian nggak mau beli es cendol lagi.
Nah, lo. Maaf, Neng. Abang cuma bercanda. Besok beli ya. Sorry ya.
Itu suara perut siapa? Bukan gue. Kalau gua bukan pur bukan berarti.
Ya kalau gitu mah suara perut saya tuh.
Mak lagi makan.
Ya tinggalin dulu bentaran.
Iya, Jak. Makan yang banyak biar perut lo kagak bunyi.
Ya belum pulang, Pak.
Tangan kamu teh nggak bawa apa-apa, Tis.
Emangnya harus bawa apaan?
Ya apa aja atuh Tis, yang penting mah bisa dimakan. Bapak.

Kalau saya nggak bisa, Babe mau bantuin? Kagak.
Maksud gua mau minta tolong orang lain buat bantuin lo. Oh, makasih. Nggak.

orang baik aja jalan kaki jauh
Tapi kalau dia masih di rumah emak, masih bikin kue.
Ya, pedas. Bukan emak yang pinter, Pi. Tapinya Potati. Katanya dari emak. Ya sambalnya dari emak, tapi Potati yang bikin. Oh, berarti Potati pinter ya, Mi, bikin sambalnya pedas. Yang